Sehari jelang Lebaran, Sinta Dian Kurniawati, pemilik catering masakan halal di kawasan Suli Denpasar,
Sibuk mempersiapkan beragam menu khas Lebaran yang dipesan pelanggannya.
Tahun ini dirinya mengaku banyak menerima pesanan secara online.
Lantaran banyak pelanggan yang tidak sempat memasak sendiri di rumah.
Kurang lebih 42 pesanan yang terdiri dari 3 menu khas Lebaran.
Dipersiapkan Sinta dibantu ibu, anak, dan rekannya.
Menu lebaran seperti ketupat, rendang, opor ayam, telur balado, sambal goreng, dan sambal goreng hati.
Menjadi pilihan favorit pelanggan untuk santap di hari raya.
Lantaran terdapat aturan pembatasan berkumpulnya banyak orang.
Sinta pun terpaksa menolak pesanan dalam jumlah besar dan hanya mengambil paket yang lebih sedikit.
Saya tidak menginginkan banyak orang berkeliaran.
Jadi pemesanan bisa via online.
Yang nantinya akan kami kirimkan ke rumah para customer yang sudah memesan.
Atau mereka bisa langsung mengambil di tempat kami agar lebih merasa aman dan terjamin akan kebersihannya.
Lain halnya yang dialami pembuat jajanan khas Lebaran, Putri Afriana.
Ibu rumah tangga yang bertempat tinggal di Panjer, Denpasar ini.
Mulai sibuk membuat jajanan khas Lebaran seminggu jelang Hari Raya Idul Fitri.
Beragam kue kering seperti nastar, putri salju, kastengel, dan lidah kucing dipersiapkan.
Untuk pelanggannya yang akan diambil dan dikirim sehari jelang hari raya.
Kue bolu mesis dan keju juga laris manis dipesan sebagai hantaran atau hadiah saat merayakan Lebaran.
Tahun ini, pesanan kue yang diterimanya sebanyak 300 toples berukuran besar dan sedang.
Bahkan, ia terpaksa menolak permintaan akibat kekurangan tenaga kerja.
Jadi dia mau bersilaturahmi juga takut ya kan.
Misalnya ke rumah, boleh nggak ya kita ke rumah silaturahmi seperti biasa sebelum pandemi?
Jadi, ah udah deh kita kirimin aja deh kue gitu.
Konsumen pun mengaku terbantu dengan adanya penjualan secara online karena lebih praktis.
Jadi kenapa juga saya beli online, karena praktis ya menurut saya.
Kemarin saya pesan untuk Lebaran, untuk kebetulan untuk teman-teman saya.
Ada beberapa, terus ada rekanan-rekanan saya. Jadi semua saya pesan di sini.
Untuk gift-gift juga beberapa kali saya pesan di sini.
Penjualan masakan dan jajanan online saat pandemi COVID-19.
Semakin diminati masyarakat khususnya yang ada di perkotaan.
Masyarakat memilih membeli makanan online agar tidak perlu keluar rumah.
Tim Liputan, Denpasar, Bali.